Tim jemput bola KTP elektronik atau ektp.
Dinas Kependudukan dan Catatan Sipil Kota Surabaya.
Membuka layanan perekaman di salah satu SMA negeri.
Target mereka merekam data identitas pelajar yang berusia 16 tahun.
Tentu, para pelajar ini bisa memilih ketika usianya sudah 17 tahun ketika hari H pemilihan.
Mereka bisa menggunakan bukti KTP digital atau bukti sudah melakukan perekaman.
Jemput bola dilakukan sebagai upaya untuk memastikan pemilih pemula.
Bisa menggunakan hak suaranya pada pemilu yang berlangsung pada 14 Februari 2024.
Jumlah pemilih pemula yang belum melakukan perekaman ektp di Jawa Timur.
Mencapai lebih dari 480 ribu orang.
Ini lumayan cepat terus dan sangat efisien.
Nggak perlu jauh-jauh ke kecamatan atau kelurahan dekat rumah.
Mending ke sini langsung ke sekolah sama teman-teman bisa.
Perekaman KTP di sini.
Sebagai pengakuan karena udah umur 17 dan menjadi warga negara Indonesia.
Selain itu untuk mencoblos untuk pertama kalinya di tahun 2024 ini.
Tim ini akan berkeliling ke berbagai sekolah.
Sampai pertengahan Juli, sekitar 7.000 pelajar sudah melakukan perekaman eKTP.
Angka ini akan terus ditingkatkan, terutama di semester 2 pada tahun ini.
Selain itu, mereka juga melayani pembuatan identitas kependudukan digital atau IKD.
Yang biasa disebut sebagai KTP digital.
Bukan hanya sekolah, di masa liburan, tim jemput bola juga membuka layanan perekaman ektp.
Dan pembuatan KTP digital di pusat perbelanjaan.
Sasaran mereka beragam, salah satunya pelajar yang menghabiskan waktu liburannya di mal.
Persentase tadi harus kita harus punya mapping, punya matriks dalam arti.
Kabupaten kota yang dari data.
KPU mana yang sekiranya yang terbanyak ataupun mana yang harus perlu ditutupi.
Agar 480 tadi yang potensial sebagai masuk dalam daftar pemilih tetap.
Itu bisa menggunakan hak pilihnya atau hak politiknya dalam kontestasi pemilu 2024 nanti.
Surabaya, Sidoarjo, dan Kabupaten Malang menjadi daerah dengan jumlah penduduk.
Dan pemilih pemula non ektp terbanyak.
Chandra sudah mendorong agar pemerintah daerah melakukan akselerasi.
Termasuk jemput bola.
Untuk melakukan perekaman kepada warga negara yang usianya sudah 16 tahun.
Meski belangko ektp sering kali kosong, Chandra memastikan KTP digital memiliki fungsi yang sama.
Miftah Farid, Andras Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.